Badan Pengawas Pemilu atau Bawaslu Surabaya menemukan lebih dari 3.000 tempat pemungutan suara yang bermasalah. Saat ini Bawaslu terus melakukan identifikasi di tingkat kecamatan sampai rekapitulasi di tingkat kota.
Dari 8 ribuan tempat pemungutan suara atau TPS di Surabaya, setidaknya lebih dari 3.000 diidentifikasi Bawaslu Surabaya bermasalah.
Masalah tersebut didominasi salah tulis dan hitung.
Anggota Bawaslu Surabaya, Usman, menegaskan Bawaslu masih menelusuri apakah ada unsur kesengajaan atau tidak.
Ia juga belum bisa menyimpulkan apakah kesalahan ini masuk kategori kecurangan yang bersifat terstruktur, sistematis, dan masif.
Kami sudah mengadakan kajian lebih dalam, makanya langkah-langkah dari awal itu sudah kita tempuh.
Jadi sudah kita coba untuk identifikasi di lapangan dari 8.000 sekian ini.
Sudah ada kurang lebih sekitar 3.008 yang memang TPS itu teridentifikasi terkait dengan salah penulisan dan salah penjumlahan.
Jadi lebih awal kami lebih awal mengetahui itu.
Dan saat ini kami lagi cross check yang menjadi bahan pendukung yang dari pelapor, itu kita cross check.
Namun di situ masih belum terdapat.
Jadi yang diasumsikan itu.
Kenyataannya di lapangan sudah koreksi sesuai dengan C1 hologram.
Usman mengungkapkan, dari dokumen yang diberikan sejumlah partai yang melaporkan dugaan penggelembungan suara beberapa waktu lalu.
Bawaslu mendapati kesalahan input data itu sudah dikoreksi di tingkat TPS.
Kesalahan-kesalahan hitung itu membuat proses rekapitulasi suara di KPU Surabaya tersendat.
Namun KPU Surabaya menilai tersendatnya rekapitulasi disebabkan karena sejumlah panitia pemilih kecamatan.
Atau PPK dalam kondisi sakit.
Alhasil, target tuntas rekapitulasi 4 Mei di tingkat kota pun meleset.
Kendala yang utama adalah faktor recovery akibat kelelahan.
Kawan-kawan PPK di Surabaya ini dengan jumlah TPS yang luar biasa.
Kemudian rekapitulasi dimulai tanggal 19 hingga tanggal 4 itu.
Bisa menyelesaikan minimal itu 7 hari sampai bahkan 13 hari rekap di tingkat kecamatan.
Selesai rekap kemudian tanpa jeda.
Kawan-kawan PPK ini juga langsung melakukan rekap di tingkat kota.
Jadi tentu faktor kelelahan.
Gufron masih yakin bisa menuntaskan rekapitulasi suara di 13 kecamatan sebelum tanggal 7 Mei.
Di setiap rekapitulasi, rata-rata mereka bekerja hingga 15 jam.
Miftah Farid, Aga Dipa, Surabaya, Jawa Timur.